Rencana pemerintah Kota Depok melakukan rapid test COVID-19 di tingkat puskesmas belum terlaksana.
Salah satu puskesmas di Sukmajaya Depok menyatakan belum mendapat arahan dari pemerintah Kota Madia Depok untuk mengadakan rapid test COVID-19.
Pihak puskesmas juga mengatakan belum mendapat alat kesehatan untuk mengadakan rapid test.
Puskesmas Sukmajaya Depok juga memerlukan tenaga medis tambahan serta alat pelindung diri jika rapid test ini akan dilakukan.
Saat ini Puskesmas Sukmajaya hanya dapat memberikan layanan konseling dan pemantauan 14 hari terhadap warga yang memeriksakan diri.
Meski begitu, sejauh ini setiap pasien yang datang ke posko konseling COVID-19 di Puskesmas Sukmajaya Depok dinyatakan negatif.
Kitnya belum dikirim, memang belum dikirim dan belum ada info.
Dan kepastiannya juga memang belum, walaupun kemarin mungkin sudah ada cerita, tapi belum ya, belum jadi ya.
Belum ada infonya.
Oh, tanpa kit ya tidak bisa. Bagaimana cara kita mendeteksi, mendiagnosa.
Tes massal COVID-19 di Kota Bogor, Jawa Barat yang diagendakan pada Selasa siang juga gagal digelar.
Pemeriksaan massal gagal digelar lantaran pendistribusian rapid test kit.
Meleset dari jadwal.
Jadwal yang sudah ditargetkan.
Bahkan pembatasan jumlah rapid test kit yang hanya dijatah 1.000 unit.
Membuat pola penguncian masal di Stadion Gor Pajajaran Bogor terpaksa diubah manual.
Dengan memusatkan layanan di seluruh puskesmas dan RSUD.
Kami masih menunggu ya kepastian dari Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Barat.
Tentang jumlah rapid test kit yang akan didistribusikan ke Kota Bogor.
Dari informasi awal yang kami peroleh.
Kisarannya mungkin antara 500 sampai dengan 1000.
Upaya pemberantasan wabah COVID-19 terus dilakukan merata.
Belasan unit truk pemadam kebakaran juga dikerahkan untuk menyemprotkan cairan disinfektan.
Di sejumlah sudut kota dan jalan raya Kota Bogor.
Tim Liputan CNN Indonesia.